Karena nggak ada lagi manusia tertampan yang pernah diciptakan Tuhan di bumi.
Kan? Bye.
Gua mau mati. Biarin gua mati, lu jangan pegangin gua.
Aduh, lu jangan apa? Aduh.
lo jangan lewat
Sebentar ya, Pak.
Sebentar, Pak, biar saya ambilkan.
Maaf ya, Pak, nunggu lama ya.
Udah seminggu nggak makan.
Ini kebenaran saya ada kue-kue di rumah buat Bapak.
Ini buat Bapak juga.
Terima kasih ya.
Ada sedikit uang buat Bapak.
Nggak usah.
Nggak usah.
Terima kasih.
Bapak tuh mirip sama.
Bapak mirip sama siapa ya, Pak ya?
Saya sering ngemis di sini, Non. Ya.
bapak tuh gawat sebentar ya
Biar saya ambilkan obat ya, Pak.
Iya. Tunggu, Pak.
Nah.
Buka, buka cepetan.
Ternyata gadis itu baik hati, Ma.
Papa dikasih kue, dikasih duit.
Dikasih duit segala.
Aduh, baik banget, Pak, calon mantu kita.
Satria nggak salah pilih, Ma.
Emang bener nggak salah pilih.
Kalau soal ibunya yang cewawaan gak usah dipikirin lah, Pak ya.
Yang penting anaknya baik banget.
Mungkin gennya dari bapaknya, bukan dari ibunya.
Papa sekarang.
dikasih kue segala baik banget
Sekarang apa yang dimaui oleh Satria kita ikutin aja.
Kita dukung dari belakang ya.
Sekarang kita tenang.
Udah, dapat.
Ayo, jalan. Dulu, buka.
Gak bau kan?
Kok nggak ada sih?
Baru mau ngasih obat.
Kuning, putih, merah.
Ini Kemang siapa? Hah?
Jangan banyak tanya, ini bunga gua.
Ini urusan cinta, Gung.
Lo nggak ngerti urusan cinta ini mah.
Sampai ke hati tuh cinta gua. Aduh.
Mandi pakai sabun lu.
Mandi pakai apaan sih?
Baru aja mandi.
Aya jadi cewek gua.
Jadi tiap hari gue mesti kasih bunga buat ayah.
Secerah mentari pagi.
Seindah warna bunga ini, Ayah.
Begitulah cintaku padamu.
Ini buat kamu.
Terima kasih ya, Satria.
Wow, romantis sekali ya, Satria.
Aku jadi ngiri sama Ayah.
Aduh, aduh.
Aduh, mereka tuh gak ada romantis-romantis sama sekali ya.
Raka tuh nggak asik.
Aku tuh gak enak banget harus pura-pura pacaran sama Satria.
Kapan ya masalahnya selesai?
Iya, Non. Dadah. Suka banget. Dadah. Udah, Satria, udah.
Ya, ada yang mau Abang Darwin bicarain sama kamu, tapi.
Nih, tiga manusia ini suruh minggir lu dong ya.
Sorry banget nih ya, tapi kayaknya lu udah gak usah aneh-aneh deh sama Cahaya.
Oh, dia belum tahu, dia belum tahu.
Mereka udah jadian.
What? Lo pacaran.
Iya, mereka udah pacaran loh. Jangan kayak gitu lah, Darwin. Biasa aja dong.
Kan menurut lo, lo ganteng nih.
Menurut lo tapi kan?
Lu cari nih cewek nih, sini banyak cewek-cewek lo kan.
Pilihlah salah satu.
Kalau ayah punya gua, ya kan?
Nah, lo kasih pisang lo satu-satu tuh cewek-cewek lo.
Soalnya begini, dia kan kadang-kadang suka.
Harus makan pisang. Lo ke kota.
Kasih pisang dulu.
Ngamuk dari atas.
Ayo. Gak ikut-ikutan deh, terserah kalian ya. Ayo deh, yuk, yuk. Dah. Lihat.
Bang Darwin akan ngelakuin hal-hal lebih gila dari ini.
Yang penting kamu percaya.
Kalau Bang Darwin itu sayang sama kamu. Lo belum menang, Ojek.
Satria, kamu tuh nggak perlu sekasar itu loh sama Mas Darwin.
Kan hanya pura-pura pacaran.
Kasian dong Mas Darwin tuh hatinya pasti.

Ya belagu sih, so pede banget.
Ya enggak, tapi kamu nggak perlu ngomong sekasar itu ya.
Iya udah maaf, maaf.
Nggak lagi, janji kok.
Ya udah, aku masuk ya.
Kamu nggak narik ojek?
Aku masuk ya.
Aku jemput ya.
Kau di mana, ayah?
Aku mau nunjukin kamu kalau Abang Darwin itu benar-benar cinta sama kamu, Ayah. Kalau kamu emang masih butuh bukti lagi, Abang Darwin rela, Ayah, walaupun Abang Darwin harus mati, harus lompat dari sini, Ayah.

Serem ini nih. Aduh, kalau gue jatuh beneran gimana?
Dong. Misi, misi. Mas Darwin, ya ampun, Mas. Ayo, ayo. Iya, Mas. Aduh, ini Mas Darwin gimana sih? Dan buat lo semua,
Cewek-cewek, gue tahu kalau gue mati pasti lo patah hati sama.
Wabarakatuh.

Ini kan?

Sih nggak lucu sama.

Ayo, lu pada mau ke mana?
Tuh tas, beresin.
aduh gua udah tiga hari sendiri lagi
Duh, ayah mana sih? Kok hilang gitu aja?
Ini kuliah berikutnya.
Kamu jam berapa?
Aku masih setengah jaman lebih sih.
Sengaja mana? Ada apa?
Ambil itu undangan di percetakan.
Kan lumayan deket dari sini.
Oh iya, undangan kita.
Aku ikut dong.
Sampai jumpa.